Raut muka bahagia terpancar dari wajah Samin.
Upayanya untuk menukarkan uang kertas yang hancur dimakan rayap.
Akhirnya membuahkan hasil.
Dari total 50 juta rupiah uang yang rusak dimakan rayap.
Pria yang bekerja sebagai penjaga di SD Lojiwetan,
Kelurahan Kedung Lumbu, Kecamatan Pasar Kliwon, Solo ini.
Akhirnya berhasil menukar ke Bank Indonesia sekitar 20 juta rupiah.
Alhamdulillah sekali saya sudah dibantu sama bapak bapak semua yang ada di sini.
Khususnya Bapak staf pegawai bank dan Bapak Kepala.
Yang telah susah payah membantu saya merangkai serpihan-serpihan uang saya.
Ternyata alhamdulillah sudah bisa maksimal, bisa ditukar. Kepala.
Bank Indonesia Perwakilan Solo, Nugroho Joko Prastowo mengaku.
Terdapat sejumlah persyaratan untuk menukarkan uang rusak dengan uang baru ke Bank Indonesia.
Salah satu syarat utama yaitu uang robek atau uang rusak tersebut.
Tersisa sebesar 2/3 bagian atau 68% dari ukuran aslinya.
Mencoba untuk merangkai kembali, merekonstruksi potongan-potongan serpihan-serpihan kertas uang tadi.
Juga tadi malam dibantu oleh teman-teman dari Bank Indonesia.
Itu alhamdulillah bisa menghasilkan sejumlah yang memenuhi syarat untuk mendapat penggantian.
Yakni 2/3 dari luasan uang itu sebanyak 10.310.000.
Sehingga total yang sah untuk mendapat penggantian.
Sementara itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menyebut,
Karena beritanya sempat viral, banyak yang ingin membantu Samin dan keluarga untuk berangkat umroh secara gratis.
Sing meh bantu, intinya kan pengen berangkat tok. Sing meh bantu banyak.
Sekali lagi nek urusan duit itu ke BI.
Meskipun sudah banyak tawaran umroh gratis.
Samin masih berkukuh ingin berangkat haji.
Kapok dengan pengalaman menyimpan uang di dalam celengan plastik yang rusak dimakan rayap.
Samin pun berencana menyimpan sisa uang yang masih ada di dalam celengan plastiknya sebesar 49 juta rupiah ke bank.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.